Direktorat Tindak Pidana Ekonomi dan Khusus Polri menggerebek sebuah tempat yang dijadikan pengoplosan gas ilegal di Tangerang, Banten.
Polisi menyita lebih dari 4.000 tabung gas berbagai ukuran dan menangkap pemilik usaha.
Polisi menggerebek sebuah tempat pengoplosan gas dari tabung bersubsidi ke tabung non-subsidi di Kafling DPR Kelurahan Roktok, Kota Tangerang, Banten, Kamis sore.
Penggerebekan ini berawal dari kelangkaan tabung gas LPG bersubsidi ukuran 3 kg di pasaran.
Hingga akhirnya dilakukan penyelidikan dan ditemukan sebuah tempat yang dijadikan usaha ilegal pengoplosan gas di lokasi ini.
Dalam satu hari, usaha ilegal ini menampung 5.000 tabung gas LPG bersubsidi ukuran 3 kg dari sejumlah agen gas.
Kelompok ini membeli tabung gas 3 kg di atas harga eceran pasar.
Selanjutnya disuntikan ke tabung gas LPG non-subsidi ukuran 12 kg dan

tabung gas lpg non subsidi ukuran dua belas kg dan empat puluh kg